Dan ribuan keluarga korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun 5 mengadakan tabur bunga di Pelabuhan Tigaras, Simalungun, Sumatera Utara.
Keluarga juga meletakkan batu pertama pembangunan monumen tragedi tenggelamnya kapal.
Suasana haru menyelimuti Pelabuhan Tigaras Simalungun, Sumatera Utara saat ribuan keluarga korban menaburkan bunga.
Untuk merelakan 164 korban yang tidak berhasil dievakuasi tim SAR gabungan.
Sejumlah orang bahkan jatuh pingsan karena kesedihan mendalam kehilangan anggota keluarga.
Sembari menabur bunga, tokoh agama pun turut membacakan doa untuk para korban dan keluarga yang ditinggalkan.
Salah satunya keluarga korban Rasmi Sitanggang kehilangan 17 anak, menantu, cucu, dan keponakannya.
Ia mengaku ikhlas dengan dihentikannya pencarian korban.
Pemerintah berjanji akan menjamin biaya pendidikan anak korban yang berusia di bawah 10 tahun.
Dengan santunan pendidikan Rp1 juta setiap bulan.
Disebut namanya. Jadi jumlah semua Pak 18. Jadi yang hidup Pak satu Pak, itulah keponakan saya itu Pak, namanya Juwita.
Apakah Ibu sudah mengikhlaskan dihentikannya proses pencarian? Sudah, Pak.
Sudah kubikin peletakan batu pertama, Pak, sudah ikhlas, Pak.
Dan di hari terakhir, tim SAR gabungan tetap menggelar operasi pencarian korban KM Sinar Bangun.
Doa bersama dilakukan keluarga korban dan pemerintah di lokasi pembangunan monumen untuk mengenang korban.
Keluarga juga melakukan tabur bunga di Danau Toba.
Tim SAR gabungan Selasa pagi menggelar apel hari ke-16 pencarian korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun di Danau Toba, Sumatera Utara.
Sebagian tim lain mempersiapkan diri mengemas barang untuk pulang ke markas daerah masing-masing.
Ribuan anggota keluarga korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun Danau Toba, Sumatera Utara dan warga.
Berkumpul di lapangan Tiga Ras Simalungun untuk menggelar doa bersama.
Keluarga korban yang beragama Islam membacakan surat Yasin.
Tahlil dan tahtim.
Mereka juga menggelar sholat gaib bagi anggota keluarga mereka yang tidak ditemukan hingga hari ke-16 pencarian.
Bagi keluarga yang beragama Kristen akan memanjatkan doa kepada Tuhan.
Doa bersama sebagai bentuk keikhlasan keluarga bagi anggota keluarga mereka yang tidak ditemukan.
Sekaligus menguatkan keluarga yang ditinggalkan.
Keluarga Muhammad Saleh pun ikhlas dengan dihentikannya pencarian bagi enam anggota keluarganya.
Termasuk dua anak, dua menantu, dan cucunya.
Saya serahkanlah kepada yang kuasa, memang semana lah Pak. Memang udah bersusah payah, aparat-aparat pemerintah setempat udah bersusah payah memang pencariannya itu bagaimana lah Pak. Ya, udah kami pasrahkanlah sama Allah aja lah Pak.
Di lokasi doa bersama juga dilakukan peletakan batu pertama pembangunan monumen atau tugu peringatan.
Bagi 164 korban yang hilang dan 3 korban meninggal dunia.
Pembangunan Monumen Doa Harapan diperkirakan akan selesai 2 bulan mendatang.
Usai doa bersama, keluarga korban, warga dan pemerintah melakukan tabur bunga di Danau Toba.
Bagi korban yang jenazahnya hilang atau diketahui tenggelam di dasar danau.